Di tengah kondisi sulit akibat invasi militer ke Ukraina.
Seorang relawan di perbatasan Medika Polandia membuat seorang anak tersenyum manis.
Berkat permen lollipop yang ia bagikan.
Aksi manis sang relawan tersebut mampu menghibur anak perempuan ini.
Saat menunggu bus yang akan membawanya ke tempat berlindung.
Setelah menyelamatkan diri dari perang yang berkecamuk di Ukraina.
Momen kebahagiaan lain tercipta di posko pengungsian di Rzeszów, Polandia.
Ketika sejumlah pengungsi anak-anak berkompetisi dengan para relawan.
Saling bermain adu lempar menggunakan boneka.
Di posko penampungan ini, anak-anak bisa memainkan sejumlah permainan.
Yang terkumpul dari hasil donasi.
Posko ini juga disediakan bagi pengungsi yang butuh tempat untuk tidur dan berlindung.
Menurut keterangan penjaga perbatasan Polandia,
Sekitar 1,5 juta warga Ukraina telah melintasi perbatasan Polandia.
Sejak Rusia memulai invasi pada 24 Februari.
Kebanyakan di antaranya adalah.
Tidak hanya anak-anak yang datang bersama keluarganya.
Anak-anak yang berasal dari panti asuhan juga telah dievakuasi.
Dan masuk ke wilayah Polandia.
Sebuah organisasi bernama Happy Kids mengatakan telah mengevakuasi.
Sekitar 2.000 anak dari panti asuhan.
Mereka menyatakan tidak akan memisahkan anak-anak ini ketika sampai di Polandia.
Anak-anak ini kemudian ditampung di aula olahraga.
Sebuah sekolah yang dirancang menjadi tempat pengungsian.
Pemerintah Polandia telah mengesahkan rancangan undang-undang.
Untuk mengeluarkan dana 8 miliar zloty atau sekitar 26 triliun rupiah.